Gak usah kita kejar.
Masih ada Arya, sob.
Ntar jadi masalah.
Lo tuh ya.
Sesuka-suka lo sendiri aja tau gak?
Kaki gue jadi tambah sakit nih.
Jangan ngurusin hidup orang.
Jangan sok deh lo.
Kita nggak saling kenal.
Kita cabut aja. Tuh anak juga pasti.
Nggak akan dateng lah. Nggak berani dalam kita-kita.
Bro, mending cabut. Besok lu bebas ngatain dia loser, katro, ya nggak?
Enggak. Kita tunggu sebentar lagi. Tapi kalau emang dia nggak datang juga, berarti di pengecut.
udah pacot tuh semua
Sik. Bacot tuh semua.
Urusan lo cuma sama gue.
Sok banget lu. Yang ada, lu tuh bisa babak belur sama kita.
polisi polisi ada polisi

Kayaknya gue gak bisa lanjutin lagi deh.
Yaudah, kalau gitu lo gue gendong.
Lo mau di sini ketangkep sama mereka?
Atau lo nurut kata gue?
Gak ada tapi-tapi.
Kita udah gak punya waktu. Lo naik dah.
Gak usah kita kejar.
Masih ada Arya, sob.
Lagian deh, banyak orang.
Ntar jadi masalah.
Lo tuh ya.
Sesuka-suka lo sendiri aja tau gak?
Kaki gue jadi tambah sakit nih.
Makanya jangan ngurusin hidup orang.
Jangan sok deh lo.
Kita nggak saling kenal.
Lo tuh aneh banget sih.
Harusnya lo tuh berterima kasih.
Gue gak kenal sama lo aja.
Tapi gue mau peduli sama lo.
bukan yang malah marah marah ngejelas kayak gini

Sekarang lo belain dia.
Gue itu paling benci sama yang namanya kekerasan.
Lagi pula kan sekarang tas gue udah balik.
Jadi cepetan, sekarang lepasin dia.
Cabut lo.
Indonesia punya generasi barbar kayak lo bisa hancur negara ini.
Udah cukup ya.
Gue udah terlalu capek dan lemes ngeliat orang berantem terus hari ini.
Gue udah gak ada utang budi lagi sama lo.
Bagus deh kalau gitu.
Gue juga berharap kalau gue gak bakalan ketemu.
Ingat ini yang terakhir ya, Sal.
Kamu jangan nyelakain diri kamu lagi kayak gini.
Kasian kalau misalkan gak ditolongin.
Iya, tapi kamu teh juga harus lihat situasinya, kondisinya.
Kalau sekiranya membahayakan kamu.
Lebih baik kamu teh minta tolong lagi sama orang.
Kamu teh perempuan.
Resikonya kan lebih besar.
Apaan sih, Bi?
Apaan gimana sih, Den?
Ngeri tuh ngeliatnya.
Ngeri apanya sih, Bi?
Bibi kan udah sering lihat aku kayak gini.
Kan dari dulu juga bibi yang ngobatin kamu, Den.
Yaudah, sini biar aku aja sendiri.
Ya udah, kalau gitu gimana kalau Bibi bikinin ketoprak kesukaan kamu?
Gimana? Udah enakan belum?
Iya, Ma, alhamdulillah udah enakan.
Ya udah nanti mama pijitin lagi ya.
Udah, kamu istirahat ya.
Gue kok gak ada?
Aduh, ya ampun.
Pasti buku gue itu hilang pas diambil sama si copet itu.
Ya, terus gimana dong?
Kan gue belum selesai baca.
lo kesih buwoob raritt

Tapi gue mau peduli sama lo.
Bukannya malah marah-marah gak jelas kayak gini.
Masih ada orang yang peduli sama gue.